Seorang mantan narapidana terorisme dan seorang penyintas aksi terorisme meminta pemerintah berhati-hati menyikapi wacana pemulangan ex-ISIS.
Individu-individu yang akan dipulangkan harus melewati screening ketat.
Hanya mereka yang telah meninggalkan ideologi ISIS yang bisa kembali ke tanah air.
Kepulangan ex-ISIS dinilai bisa berguna untuk kontra narasi pencegahan teror di masa depan.
Ada profiling yang bisa sadar dan kemudian mau melakukan proses afirmasi.
Mau mengakui keabsahan dari NKRI dan mereka rujuk kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi, saya pikir perlu dilakukan.
Tidak ada salahnya dengan niatan dari negara untuk mengerangkul kembali mereka.
Tapi perlu dikaji ulang karena itu kan jumlahnya banyak, bukan hanya satu.
Kalau banyak itu kan otomatis perlu penanganan yang betul-betul ekstra dan perlu screening.
Perlu apalagi pokoknya persiapan yang betul-betul matang gitu. Jangan sampai malah memulangkan mereka ke Indonesia.
Itu akan menimbulkan masalah baru khususnya.
Apa.